Jangan buru-buru berpikir bahwa bakwan itu gorengan isi sayuran.
Kalau Anda memesannya di kota Surabaya. Penasaran? Saya akan buktikan.
Mas, bakwan satu porsi.
Kalau di Surabaya, bakwan itu ya begini.
Makanan berkuah berisi bola daging.
Sepintas mirip dengan bakso ya.
Salah satu yang membedakan adalah bakwan kuah disajikan tanpa mie.
Bagi pecinta bakwan Surabaya, kuah bakwan menjadi salah satu daya pikat.
Warnanya jernih karena mengandung sedikit lemak di dalamnya.
Soal rasa jangan ditanya.
Saya ajak Anda untuk mencicipi kuliner bakwan versi lain.
Kalau tadi bakwan berkuah, kali ini kita akan icip-icip bakwan pada umumnya.
Itu tuh yang bentuknya berupa gorengan.
Berisi irisan sayur mayur seperti wortel, kubis, dan toge.
Nah, kalau di Surabaya, bakwan ini disebut ote-ote.
Ote-ote memiliki bentuk yang khas, tidak beraturan.
Karena dalam proses memasak, adonan dimasukkan ke dalam minyak panas menggunakan sendok.
Seiring berkembangnya zaman, ote-ote kian berinovasi dengan berbagai campuran seperti daging dan udang.
Namun salah satu pengusaha kuliner di Surabaya ini mengaku tetap mempertahankan cita rasa khas ote-ote Jawa Timur.
Yang identik dengan isi sayuran.
Tetap resep dari waktu aku kecil ya seperti itu ote-ote.
Nggak bisa dirubah.
Kalau dikasih daging, dikasih ayam, nggak bisa.
Justru orang-orang senangnya kan sayur-sayur cuma.
Menurut praktisi kuliner di Surabaya, bakwan merupakan salah satu makanan khas Indonesia.
Hasil akulturasi budaya Tionghoa.
Konon kata bak artinya daging dan wan adalah bola.
Sehingga menurutnya bakwan berkuah lebih otentik dengan kuliner asli bakwan.
Sementara bakwan yang berupa gorengan atau ote-ote merupakan kuliner yang sudah mengalami penyesuaian di beberapa daerah.
Di Surabaya sendiri, hidangan bakwan itu langsung merujuk pada hidangan seperti yang yong tofu seperti itu.
Justru kalau di Surabaya dan Malang, kalau zaman dahulu,
Yang hidangan ote-ote itu biasanya disebut.
Jadi ada.
ada nama Tionghoanya juga gitu ya.
Seperti kuliner bakwan, walaupun memiliki nama atau sebutan yang sama,
Nyatanya penyajian suatu kuliner di suatu daerah bisa berbeda-beda ya.
Hal ini sekaligus menjadi bukti betapa kayanya kuliner khas Indonesia yang harus terus kita lestarikan.

Timur.